Februari 2018 menjadi debut bagi roket jumbo terbaru milik SpaceX.
Yakni Falcon Heavy yang turut membawa mobil Tesla menuju ke orbit Mars.
Namun ada sedikit noda dalam debut roket terkuat di dunia itu.
Saat kembali, mesin pendorong roket yang berada di tengah gagal mendarat di tempat semestinya.
Dan jatuh ke laut dengan kecepatan lebih dari 480 km per jamnya.
SpaceX membuat sejarah baru dengan meluncurkan roket terkuat di dunia saat ini.
Falcon Heavy meluncur dari pusat antariksa Kennedy di Cape Canaveral, Florida.
Lokasi yang sama saat pengiriman manusia ke bulan menggunakan roket Apollo 11 pada 19.
Roket jumbo terbaru SpaceX ini memiliki 27 mesin roket setara dengan 18 unit Boeing 747.
Saat lepas landas, daya dorongnya mencapai 5 juta pounds force.
Dan mampu membawa lebih dari 70 ton muatan ke orbit rendah bumi.
Ini menjadi misi ruang angkasa yang menggetarkan bagi Elon Musk.
Pendiri perusahaan kedirgantaraan swasta SpaceX dan Tesla.
I'm still trying to absorb everything
Happened because it seems surreal to me. That was
It's probably the most exciting thing I've ever
Jika biasanya roket uji diberi muatan simulator massa seperti balok beton dan baja,
Namun hal yang membosankan itu tidak berlaku bagi Ellen.
Karena mobil listrik ciptaannya berhasil mengudara di ruang angkasa.
Ditemani boneka astronot bernama Starman yang duduk di kemudi.
Yang melaju dengan kecepatan 11 km per detiknya.
Agar tak kesepian sepanjang pengembaraannya menuju Mars,
Starman ditemani lagu Space Oddity yang dinyanyikan David Bowie.
Elon membayangkan sebuah mobil yang hanyut tanpa henti melintasi angkasa.
Dan mungkin ditemukan oleh ras asing jutaan tahun di masa depan.
Falcon Heavy akan menuju ke orbit Mars sekitar 400 juta kilometer dari bumi.
Dan diperkirakan bisa berada di orbit Mars selama beberapa juta tahun.
Mungkin lebih dari 1 miliar tahun.
Namun debut roket terkuat di dunia ini sedikit mengalami kendala.
Saat kembali, mesin pendorong roket yang berada di tengah gagal mendarat di tempat semestinya.
Dan jatuh ke laut dengan kecepatan lebih dari 480 km per jam.
Elon berharap dengan biaya peluncuran Falcon Heavy sekitar 90 juta US dollar.
Atau setara 1,2 triliun rupiah.
Dapat membantu eksplorasi antar planet.
Dan membantu misi NASA mendaratkan manusia di Mars sebelum pertengahan abad ini.